Putriku Rara Santang.
Di mana dia?
Putriku Rara Santang.
Putriku, di mana kamu, Nak?
Putriku, di mana kamu, nak?
Lindungilah dia ya Allah.
Aku
Aku akan menang.
lindungilah dia ya allah
Aku
kamu menerima kematian
Aku
Dengan cara apa pun.
Aku rasa bagus untuk aku bersemedi.
Untuk memulihkan tenaga dalamku.
Dan agar aku semakin kuat.
Sudah beres, Gusti Prabu.
Lihat dah ke bawah.
Kita pergi dari sini.
Abdiku memang sangat begitu hebat.
Wahai rakyat kerajaan Winduhera.
Sudah melakukan kesalahan yang sangat besar.
Dan tidak bisa dimaafkan.
Menjatuhkan hukuman gantung kepadanya.
Kami, Ki Kuwu. Kami sengaja melakukan ini. Siapa kalian? Saya tidak pernah melihat.
Kalian sebelumnya, kalian bukan warga desa. Bukan, bukan. Maaf Ki Kuwu, maaf pisan. Saya teh asli dari warga Pajajaran.
Kikuwu. Benar, Kikuwu. Alah, pasti kalian hanya ngaku-ngaku saja. Betul. Mana mungkin orang dari
Kerajaan Pajajaran datang mencuri seperti kalian berdua. Kamu bohong, salah. Enggak benar. Sumpah Ki Kuwu. Saya. Eh, benar pisan saya teh. Dasar kamu bohong. Sebentar, sebentar, sebentar. Heh, kalau
Semuanya tidak percaya, saya punya tanda pengenal. Iya. Nah, nih pengenal saya. Tuh. Nih.
Mengenalnya. Asli dari Pajajaran Ki Kuwu abi teh. Ternyata benar, tuan-tuan ini.
Berasal dari Kerajaan Pajajaran. Maafkan kami ya. Iya, maafkan kami ya. Iya, sama-sama.
Apa naon lah. Warga semua, tolong siapkan makanan yang lezat untuk tuan-tuan ini. Baik, Pak Kuwu. Ya. Baik.
Putriku! Putriku Rara Santang! Di mana dia? Putriku Rara Santang! Putriku! Putriku, di mana kamu, nak?
Putriku, di mana kamu, nak?
Ya Allah, lindungilah dia ya Allah, selamatkanlah dia. Astagfirullahaladzim ya Allah.
Astagfirullahaladzim. Badanku sakit sekali.
Ibunda, Ibunda. Ibunda, di mana?
Ibunda.
Aku.
Aku harus segera pergi.